Kita beralih ke kabar kesiapan transportasi mudik.
Menjelang mudik Lebaran tahun ini,
UPTD Terminal Purabaya akan menyiapkan lebih dari 1.600 unit bus.
Dan hal ini dilakukan untuk memfasilitasi penumpang.
Yang juga dikenal dengan Terminal Bungurasih.
Merupakan terminal tersibuk di Indonesia.
Apalagi menjelang Lebaran.
Aktivitas akan meningkat karena banyak penumpang yang mudik melalui terminal ini.
Menjelang masa mudik Lebaran nanti,
Pihak UPTD Terminal Purabaya akan menyiapkan
Bus antar kota antar provinsi atau AKAP.
Dan 983 bus antar kota dalam provinsi atau AKDP.
Bus-bus tersebut juga harus lolos uji kelayakan.
Untuk keamanan, terminal yang beroperasi selama 24 jam ini.
Dilengkapi dengan 32.
Dua kamera pengawas yang dipasang di berbagai titik yang dianggap rawan.
Jadi harapan kami pada saat memang apabila terjadi ledakan penumpang yang luar biasa,
Bis cadangan yang milik perusahaan bis maupun bis pariwisata.
Sudah bisa siap di dalam terminal.
Sehingga nanti sewaktu-waktu dibutuhkan mereka sudah siap meluncur.
Pihak UPTD Terminal Purabaya pun telah menyediakan ruang tunggu di lantai 1.
Ruang tunggu ini telah beroperasi sejak bulan November 2000.
Dan ruang tunggu ini lebih luas jika Anda lihat.
Dibandingkan dengan ruang tunggu yang sebelumnya.
Karena ruang tunggu yang baru ini luasnya hampir 800 meter persegi.
Dibandingkan dengan sebelumnya hanya 400 meter persegi.
Itu artinya ruang tunggu yang baru ini mampu menampung jumlah penumpang yang lebih banyak.
Dan jika Anda lihat juga ruang tunggu ini bersih sehingga nyaman.
Dan selain itu juga tidak ada lagi pedagang asongan yang berjualan.
Penumpang juga bisa menikmati beberapa fasilitas seperti ruang baca.
Dan ruang perawatan bayi yang sebelumnya sudah tersedia di sini.
Dari Surabaya mau pergi ke Semarang.
Mbak Rizka mengapa lebih suka pergi dari terminal?
Karena di sini jurusannya banyak.
Suasana sekarang lebih enak.
Duduk juga nyaman.
Tempat duduk banyak.
Toiletnya juga sekarang sudah bersih.
Dan tidak terlalu ramai.
Kalau dulu kan sumpek.
Sekarang enak sekali.
Sudah lebih nyaman.
Meski demikian, pihak UPTD Terminal Purabaya harus tetap siaga.
Ledakan petasan kembali memakan korban.
Informasi selengkapnya sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami di Redaksi.